Saya ulang ya, Nin, biar kamu nggak lupa. Tamu kita itu nanti orang penting. Kamu teh jangan.
Celamitan, jangan minta uang. Iya, Kang, saya ingat. Jangan nunduk, Nin. Pandangan harus.
Lurus ke depan, tatapan mata tajam. Kalau ngomong kamu teh harus berwibawa, ya. Iya.
Kang, saya ingat. Nah, nanti. Kenapa Mang Ocad? Dari tadi saya perhatiin diam terus.
Sedih saya. Yuyun pergi, Yati menghilang. Saya jadi sendirian.
hai akibat sering bermain api
Tante.

Bapak-bapak, perabot yuk.
Enggak, ini motornya cucu.
Gua mah bisa aja.
Jadi bisa beli.
Makan apa?
Saya tuh mau minta tolong sama kamu.
Cariin cucu rumah di daerah sini.
Berantakan juga gak apa-apa.
Gak usah gede gede.
Alhamdulillahnya cu, rezekinya teh lancar.
Rajin cucu mah soalnya kerjanya, Kos.
Ini juga berkat Ciyoyo, Kang.
Kalau ketemu, saya kabarin Ce Yoyo atau sama cucunya.
Iya, Kang, makasih.
Tapi jangan dulu pulang atuh.
Nyobain makan atau minumnya.
Bener nih.
Yang enak atuh.
Minum obat dulu ya, Mak.
Mak kan udah gak apa-apa deh.
Masa mau minum obat?
Ya gak apa-apa atuh, Mak.
Supaya badan emak teh gak lemes. Diminum ya obatnya.
Iya atuh, Mak.
Dede kan udah pulang.
Mati harus sehat ya.

Gelas di dapur, Mak.
Gak usah, biar di sini aja. Nanti kamu pergi lagi.
Dede janji ya sama emak, jangan ninggalin.
ya mau naik
Iya, Emak. Dede janji sama Emak.
Lagi.
Mimin pulang dulu ya.
Ya, Min, makasih ya.
Kamu udah mau ngejagain emak.
Cepat sehat ya.
Mak, sekarang mati istirahat ya.
Tahu rumahnya Eyang Gledek?
Oh, di sana, Kang.
Parkir aja di sini gak apa-apa.
Makasih ya, Cek.
Kita jalan kaki dari sini.
Mbak Stella harta warisan.
Saya ulang ya, Nin. Biar kamu
Nggak lupa, tamu kita itu nanti orang.
Penting kamu teh jangan celamitan, jangan minta.
Iya, Kang. Saya ingat. Jangan nunduk, Nin. Pandang.
Tajam. Kalau ngomong kamu teh harus berwibawa, ya.
Kalau Stella ngomong yang susah-susah.
Kamu cukup ngangguk-ngangguk.
Kang, tapi nanti kalau berhasil.
Saya makannya sama rendang ya, Kang.
Harus berwibawa kan, Kang? Eta mah harus, Nin.
Terus kalau badan kamu gatal-gatal.
Kamu garuk dengan gaya manipulasi.
Yang begini, Kang?
Warung Centin teh rame.
Ada Stella yang main sinetron di Harta Warisan.
Kenapa artis sinetron Harta Warisan datang ke Ciraos?
Atau dia sengaja dikirim ke Ciraos untuk memata-matai Ciraos.
Atau jangan-jangan ada kepentingan-kepentingan politik.
Yang mulai mengakar ke Ciraos.
Dan secara sembunyi-sembunyi dibawa oleh para artis.
Stella Harta Warisan datang ke Ciraos.
Cuma bikin gaduh kampung saja.
Jalan dulu, Komandan.
Kalian jangan ke sana.
Ucapan Pak Ustadz RW benar sekali.
Stella datang ke sini untuk membuat gaduh.
Agar perhatian musuh-musuh yang masuk ke Ciraos bisa dialihkan.
Kita harus membahas masalah ini dengan serius.
Cabai kamu itu.
Ambilnya.
Ya, Kum. Lupa apa? Lupa.
Saya udah duga, Kum. Akal-akalan kamu doang, Kum.
Akalan apa? Bapak sama anak kompakan berarti.
Bu Yola datang ke sini.
Kamu kalah, Ceng.
Akum ini diam-diam bermain di permukaan yang paling dalam.
Untuk mendapatkan Bu Yola.
Aduh, alus pisan.
Apa sih, Dang?
Kalau kamu, Ceng, masih main di atas.
Kelihatan sekali amatirannya.
Kamu teh sok tau pisan nya.
Tahu kamu kalau nuduh mah sembarangan saja.
Yang buat mukul-mukul itu paku.
Pak RT Akum, Pak RT Dadang.
Kenapa masih pada di sini?
Tidak pada melihat.